Kalau ada dia, kita pasti gagal nodong.
Lu mau apa lagi, Bun Bun?
Aduh lu, dikit-dikit duit, dikit-dikit duit.
Gue tiap hari mesti kerja ngurusin toko.
Lu jangan minta sama.
Gua sama Mami aja.
Aku bingung cara ngembaliin dompet Rosa.
Kalau langsung aku kembaliin, nanti dia nanya.
Loh, dompet aku kok ada di kamu?
Tenang, sini dompetnya.
Telpon dia, ajak ketemu.
Boleh dilihat-lihat dulu.
Kamu aja yang ke sini.
Rosa nunggu kita di Asia Afrika.
Sekarang mau ke mana?
Kayaknya aku harus ketemu bos saeb.
Mau ngomongin soal kalau aku mau berhenti jadi copet.
Lagi di jalan, mau pulang. Kenapa?
Nggak lewat HP.
Enaknya mah ketemu, Bos.
Harganya udah pas gitu, nggak bisa kurang.
Api pedasnya merata.
halo saya ke copetan
Thank you.
Maaf, nggak jadi.
Kenapa? Dompet saya nggak ada.
Kakak ipar saya kecopetan.
Dia nyuruh saya nyari copetnya.
Minta dikembaliin dompet sama isinya.
Kalau enggak, saya yang dicari.
Ya udah kalau memang gak nyopet mah.
Kenapa? Kakak ipar saya kecopetan.
Dia nyuruh saya nyari copetnya.
Minta dikembaliin dompet sama isinya.
Kalau enggak, nanti saya.

terus kita harus gimana
ya harus ada uang

Terus kita harus gimana?
Ya harus ada uang.
Si kakak udah pinter, udah bisa protes.
Dia bilang.
biar pinter kakak nggak cukup cuma belajar
Pinter, kakak nggak cukup cuma belajar.
Makannya harus bergizi.
Harus makan sayur.
Kalau cuma makan nasi kuning terus.
Gimana kakak bisa jadi pinter?
Cuma gigi kakak aja yang nanti jadi kuning.

Sebetulnya tadi saya punya uang.
Saya nggak mau tahu masalah kamu apa.
Yang saya mau tahu.
Kamu bisa ngasih uang buat anak.
Kapan saya boleh ketemu anak anak?
Nanti kalau sudah bisa ngasih uang buat anak-anak.
Buat makan, pakaian, sama sekolah.
Kan Om Ubed gak jualan.
Beli di tempat lain.
Kalau beli di tempat lain mah suka kurang enak.
Kalau jajan makanan yang lain aja gimana?
Kakak pengen jajan.
Kakak punya uang nggak?
Ada juga enggak?
Ya udah, kita pulang aja.
Ini minumnya. Terima kasih.
Kenapa ya Om Ubed jualannya?
Pakai libur segala.
Nerima uangnya bosen gak?
Ya enggak atuh.
Berarti nyarinya juga jangan bosen.
Saya jualan cilok udah lama.
Udah hampir 2 tahun.
Kalau cuma bosen mah gak apa-apa.
Asal jangan pengen berhenti.
Saya mau coba usaha yang lain.
Kamu sih kebiasaan makan cilok.
Jadinya nggak tahu kalau ada makanan lain yang enak.
Nggak pengen kerja aja, bukan jualan.
Ya nggak tahu. Kamu maunya apa?
Kalau ngelamar kerja di kantor paling jadi office boy.
Jadi supir juga kayaknya bisa.
Ngelamar jadi supir aja.
Boleh minta minum lagi?
Tadi dari mana?
Barusan saya mau ke kantor, tapi si bos sudah pulang.
Saya sekarang nggak tahu mau ke mana.
Kamu di mana?
Di dekat Asia Afrika sama Lea.
Enggak, ada urusan lain.
Kalau saya ceritain, nanti cerita belum selesai, pulsa kamu habis.
Untung kita nggak dihajar lagi sama dia seperti kemarin.
Bukan kita yang kemarin dihajar mah.
Bagaimana ini kita belum dapat penghasilan.
Sudah, dapet dompet.
Kamu yakin kecopetan di bis?
Kamu tahu kalau di dekat kamu ada copet.
Aku nggak curiga kalau di dekat aku udah copet.
Terus dompet aku dicopet.
Tapi kamu merasa nggak dicopet.
Kamu merasa kecopetan waktu tahu dompet kamu nggak ada?
Dompetnya kamu simpan.
Udah bener-bener kamu periksa?
Coba kamu periksa lagi.
Masa kamu gak percaya?
Ih, kok ada?
Tadi nggak ada, sumpah.
Kamu gak percaya sama aku ya?
Halo, copetnya udah ketemu?
Kamu udah nanya ke teman-teman kamu?
Deden tanyain lagi.
Kalau udah ketemu nanti Deden kasih tahu.
Kamu punya temen yang suka nyopet?
Tadi kamu bilang hari ini teman kamu gak nyopet.
Tapi sebetulnya bukan teman.
Cuma kenal aja.
Yaudah, kalau capek kita pulang aja.
Kalau sekarang kita pulang, kita nggak bawa uang.
Tadi kamu bilang capek.
Capek itu bukan berarti kita harus pulang.
Kamu mau minta jemput?
Iya, aku nunggu di sini.
Oke, aku duluan ya.
Bisa jemput aku nggak?
Hampir aja.
bisa jemput aku gak
bisa jemput aku gak
bisa jemput aku gak

Yang copet itu cuma saya.
Kamu statusnya masih mahasiswa Akademi of Bandung Copet.
Tas aku gak ada.
Tas, dompetnya udah aku masukin tas.
Tas Rosa nggak ada.
Dompetnya ada di dalam tas.